Karena terbukti di Amerika itu sudah vaksinasi.
Sewaktu mereka sudah vaksinasi 170 juta rakyatnya.
Itu ternyata dari 170 juta yang divaksinasi itu,
Masih ada sekitar 30.000 yang harus masuk rumah sakit karena tertular.
Jadi intinya vaksin dua kali itu benar-benar aman dan efektif.
Namun tidak efektif 100%.
Masih bisa kita tertular setelah vaksin dua kali.
Jadi sedapat mungkin kita vaksin 3 kali dengan booster.
Kalau menurut saya booster itu sebaiknya yang mana.
Yang terbaik adalah dengan vaksin yang ada di sekitar kita. Artinya
Kalau beda platform, mau pakai Moderna, mau pakai yang lain bagus.
Mau pakai yang sama juga boleh.